Presiden Joko Widodo melontarkan istilah mini lockdown yang dianggap efektif untuk menekan angka penyebaran virus corona.
Usai digaungkan oleh Presiden, istilah mini lockdown menjadi perbincangan sejumlah daerah yang bahkan mengklaim sudah menerapkannya.
Apakah mini lockdown yang disampaikan Presiden mampu menjadi obat manjur menekan penyebaran virus corona di Indonesia?
Atau kita hanya terjebak dengan lika-liku istilah tanpa kemudian ada formula yang jelas untuk menekan penyebaran COVID-19?
Kita akan membahasnya bersama Saleh Daulay, anggota Komisi 9 DPR RI, Profesor Askobat Gani, anggota Dewan Pakar Gugus Tugas COVID-19,
Dan Pandu Riono, ahli epidemiologi Universitas Indonesia.
Selamat malam Prof. Askobat, selamat malam Pak Saleh, dan selamat malam Pak Pandu.
Selamat malam, salam Indonesia.
Sebelum kita mulai diskusi ini, kita terlebih dahulu.
Kita dengarkan sama-sama bagaimana kemudian istilah mini lockdown ini kemudian disampaikan oleh Presiden Jokowi pada Senin kemarin.
Sebagai obat manjur untuk menekan penyebaran COVID-19.
Kita dengarkan sama-sama terlebih dahulu.
Intervensi berbasis lokal ini agar disampaikan kepada provinsi, kabupaten, dan kota.
Artinya pembatasan berskala mikro, baik itu di tingkat desa, di tingkat kampung, di tingkat RW.
RT atau di kantor atau di pondok pesantren, saya kira itu lebih efektif.
Mini lockdown yang berulang itu akan lebih efektif.
Oke, mini lockdown yang berulang akan lebih efektif.
Mini lockdown yang disampaikan Presiden ini, apakah memang gugus tugas COVID-19
juga menyatakan kemampuan penyelamat
Hal yang sama, Prof?
Begini, ada dua hal ya.
Pertama, kalau intervensi menghadapi wabah itu sudah standar global ya.
Dan lain-lain sebagainya.
Yang kedua detect, ya, testing.
Kemudian respon itu generik.
Bahkan step itu kan berlaku untuk semua jenis pandemi atau epidemi.
Nah, detect respon tadi kita perinci.
Jadi testing, kemudian tracking ya, tracing maksud saya itu, dan respon, treatment.
Jadi itu generik, mohon.
Yang dimaksud Bapak Presiden saya kira skalanya itu bisa dilakukan pada skala nasional.
Atau regional, provinsi, kabupaten, disebut-sebut sampai ke RT RW.
Saya kira maksudnya begini ya, pelaksanaan dari semua tadi itu, prevent, detect, respond,
Kemudian ada lagi testing, tracing, treatment, itu span of controlnya susah kalau kita skala nasional itu pertama.
Yang kedua, barangkali tidak semua wilayah memerlukan dari derajat daripada katakanlah lockdown tadi.
Jadi barangkali berbeda-beda.
Jadi nanti tidak sama rata semua misalnya kabupaten itu sama kebijakannya.
Padahal ada beberapa daerah yang sebetulnya relatif aman, itu maksudnya.
Nah, yang maksud dengan skala mikro ini terserah kita mau klaster kantor, mau klaster restoran, mau klaster RT RW begitu ya.
Tapi persoalannya kan bagaimana menggerakkan unit-unit yang disebutkan oleh Bapak Presiden.
Tadi, ya, kita punya 75 ribu desa di Indonesia ini.
Oke, artinya bedanya sama sebelum Presiden mengungkapkan mini lockdown ini apa, Prof?
Kalau kemudian tadi yang dilakukan adalah tadi tracing, kemudian hal-hal yang sebetulnya.
Hal hal yang sebetulnya sudah dilakukan sebelumnya begitu.
Bukan, itu kan policy umum ya, policy global dalam menghadapi sebuah epidemi, standar itu.
Hanya saja intensitas.
Testingnya untuk COVID ini lebih besar ya, dan tracingnya karena penularan sangat cepat.
Untuk malaria barangkali kita tidak sesibuk sekarang untuk melakukan tracing.
Itu generik, itu bersifat umum.
Tapi yang dimaksud tadi besar wilayahnya, span of controlnya bisa nasional, kan bisa regional, bisa sampai klaster-klaster kecil.
Seperti perkantoran, restoran, RT, RW.
Ya, tetapi yang dilakukan harus sama.
Di tingkat RT RW juga harus ada prevent kan, harus ada pakai masker.
Ya kan, jaga jarak, ya kan.
Kemudian harus ada testing juga kalau ada orang yang kita suspek.
Jadi itu tidak merubah langkah-langkah generik tadi yang standar.
Hanya skalanya berbeda.
Artinya ada pihak-pihak atau ada yang ditugaskan bertanggung jawab dalam skala yang lebih kecil begitu ya, Prof?
Jadi di awal-awal COVID ini sudah mengatakan ya.
Strategi besar kita dalam melaksanakan tadi prevent, detect, respond, atau testing, tracing, treatment.
Itu kan generik.
Ada dua yang diperlukan.
Pertama, kita menggerakkan mesin birokrasi.
Yang kedua, menggerakkan mesin sosial.
Menggerakkan mesin birokrasi ini yang menjadi bukan pekerjaan enteng ya.
Dari pusat ke 34 gubernur, ke 514 bupati wali kota.
Kemudian ribuan camat, kemudian kecamatan, dan 75 ribu desa di Indonesia ini.
Jadi ini proses transfer kebijakan.
Pusat ke daerah itu yang penting. Itu pertama policy.
Kedua adalah guideline ya.
Guideline itu saya kira kan bisa dikembangkan.
Atau oleh apa namanya dinas kesehatan.
Tidak harus dari pusat.
Kita tahu tuh.
Ya, langkah-langkah tadi.
Jadi harus cepat bergerak mesin birokrasi.
Kadang-kadang kan ada inersia penggerakan mesin birokrasi ini.
Kemudian mesin sosial jangan lupa.
Ya, mesin sosial itu apakah itu di masjid, di gereja, ya.
Kelompok-kelompok pengajian ibu dan sebagainya.
Menggerakkan mesin suara menerapkan sama saja.
Tapi ada yang kemudian bertanggung jawab begitu ya Prof ya.
Nah, kalau kemudian.
Ya, kalau kemudian.
Ada daerah-daerah yang kemudian mengungkapkan.
Bahwa sebenarnya mereka sudah memperlakukan.
Kurang lebih sama halnya dengan mini lockdown ini.
Misalnya dengan PSBM.
Ataupun yang lebih skalanya lebih besar PSBB.
Nah, apa kemudian bedanya, Prof?
PSBB itu satu langkah awal saja untuk.
Itu kan saya bilang tadi.
Harus lengkap itu.
Respon misalnya kan.
Bukan hanya PSBB.
Kalau ada positif tidak bergejala kan harus isolasi.
Bisakah masyarakat itu menggerakkan ya?
Usaha-usaha mandiri isolasi.
Misalnya kalau di rumah tidak bisa isolasi karena sempit.
Bisakah misalnya rumah sekolah-sekolah yang kosong.
Saya sering mengatakan itu.
Duitnya dari mana?
Kan ada dana desa.
Hal semacam itu.
Jadi tidak hanya PSBB-nya.
Satu langkah dari keseluruhan pendekatan mengatasi pandemi secara holistik.
Jadi mudah-mudahan ya prinsip ini diketahui oleh kita semua.
Bahwa langkah itu tidak boleh parsial.
Testing aja kalau nggak ada tracing buat apa?
Dan ada treatment.
Itu satu package.
Jadi kalau ada daerah mengklaim sudah melakukan PSBB-nya, iya.
Tetapi sudahkah lengkap yang tadi itu?
Untuk testing misalnya kan.
Apakah sudah RT RW bekerja sama dengan puskesmas, dengan rumah sakit setempat.
Misalnya juga untuk.
Tracing itu penting sekali.
Karena hanya di tingkat bawah ya kita mengetahui kasus suspek ini by name by address.
Bisa melacak itu.
Bahkan tracking yang positif juga bisa.
Itu diserahkan kepada unit-unit bawah.
Nah, kita sebetulnya bukan baru melaksanakan ini ya.
Kita punya dulu gerakan namanya Posyandu kan begitu ya.
Gerakan KB mandiri tingkat desa.
Ya, mesin birokrasi macam itu yang saya bayangkan harus segera kita lakukan dengan kecepatan tinggi.
Jadi tidak doing business.
Oke, saya akan minta tanggapan dari Pak Saleh.
Pak Saleh, dengan penjabaran yang disampaikan oleh Prof. Askobat tadi,
Bagaimana komentar DPR terkait dengan strategi mini lockdown yang disampaikan Presiden pada Senin kemarin ini?
Pertama ya kita harus mengapresiasi semua upaya.
Kerja keras dan keinginan pemerintah dalam hal ini tentu presiden ya.
Untuk segera memutus mata rantai penyebaran virus COVID di Indonesia.
Tetapi saya agak surprise.
Karena keluar istilah lockdown.
Ini kan kemarin pada waktu bulan Februari.
Saya ingat betul itu bulan Februari itu kayaknya ini istilah lockdown ini agak dihindari oleh pemerintah kita.
Saya waktu itu tidak tahu kenapa kok dihindari.
Sekarang malah yang keluar istilah lockdown.
Dan lockdown itu bukan sembarang lockdown, tapi mini lockdown.
Nah, saya tidak tahu apakah istilah mini lockdown ini dikenal di negara-negara lain.
Atau mungkin kita.
Yang pertama kali itu menemukan mini lockdown.
Tapi dari penjelasan Prof. Askobat tadi, saya melihat bahwa definisi dari mini lockdown ini belum ada.
Maka masih ada tafsir ini.
Jadi tafsirnya itu beda-beda.
Apakah tafsirnya itu nanti akan dikerjakan tingkat desa?
Tadi Prof mengatakan 75 ribu desa.
Itu saya menganggap bahwa mini lockdown itu berarti mau mengerjakan di desa.
Atau RT RW.
Setahu saya presiden kemarin itu sebelum ini lockdown kan mengatakan.
Skala lokal, skala kecil.
Kemarin itu malah justru targetnya itu RT RW.
Nah, ini kan juga berbeda di RT RW seperti itu seperti apa.
Sebetulnya ya. Kita ini jangan coba-coba ya untuk merumuskan suatu program yang belum teruji.
Katakanlah ini sekarang ada mini lockdown.
Ini kan pertanyaannya, siapa yang merumuskan mini lockdown ini?
Apakah misalnya tim presiden yang ada di lingkaran sana, di lingkaran istana yang
Mengawal presiden dan seluruh programnya itu sudah mengkaji ini secara mendalam.
Sehingga muncul rekomendasi.
Rekomendasi untuk mengatakan kita harus menerapkan mini lockdown.
Nah, itu dulu.
Kalau misalnya ini tidak ada yang merumuskan, tiba-tiba muncul istilah ini.
Kita seperti yang disebutkan tadi oleh Mbak Eva.
Jangan-jangan kita berkutat dengan istilah-istilah.
Dari satu istilah pindah ke istilah lain, kemudian dari istilah yang satu pindah ke istilah baru.
Ini menyebabkan kita ya yang ada dapat.
Yang ada pada kita itu hanyalah penggunaan istilah-istilah baru.
Sementara COVID-19 itu masih tetap merajalela.
Dan buktinya sampai hari ini malah semakin naik dan semakin tinggi.
Nah, ini yang pertama dulu.
Tolong ya, ini perumusan definisinya itu harus jelas.
Kalau kita membuat sebuah aturan, sebuah kebijakan, ya tentu kebijakan itu harus dirumuskan dulu secara baik.
Kalau tidak ada rumusannya, tidak ada pendefinisiannya, orang akan sulit untuk mengimplementasikan ini.
Kemudian yang kedua, jika ini memang nanti akan diambil sebagai satu kebijakan yang akan dikerjakan oleh pemerintah,
Saya melihat malah justru ada persoalan sedikit kesulitan di situ.
Karena akan menggerakkan semua orang pada skala mikro yang sangat kecil gitu.
Yang katakanlah tadi RT RW seperti itu.
Nah, pertanyaannya bagaimana cara kita untuk menggerakkan itu?
Saya pernah ingat itu ketika Presiden menginstruksikan Menteri Dalam Negeri untuk menggunakan gerakan PKK sebagai salah satu benteng kita untuk.
Melakukan promosi kesehatan dalam rangka menghadang COVID-19 ini.
Nah, faktanya sekarang saya melihat belum ada gerakan yang signifikan dan perubahan signifikan dari apa yang dilakukan itu.
Nah sekarang kalau misalnya kita katakanlah nanti menerapkan ini, berarti kita harus menggerakkan mesin birokrasi tadi seperti yang dijelaskan.
apakah itu mudah apakah semudah itu

bukankah selama ini mesin birokrasi itu sudah dipakai
Bukankah selama ini mesin birokrasi itu sudah

Kan bukankah selama ini gubernur, bupati, dan juga camat-camat dan juga kepala-kepala desa itu sudah di warning dari awal untuk segera bertindak dan melakukan langkah-langkah yang dianggap perlu sesuai dengan protokol kesehatan.
Hasilnya ini kan masih seperti ini.
Nah, karena itu ini saya ingin pertanggungjawaban akademiknya dulu yang kita kaji, apakah ini betul.
Lalu kemudian kedua, saya khawatir kalau kita terlalu banyak mengganti kebijakan antara satu dengan yang lain.
Malah justru nanti kita malah nggak fokus untuk mengejar target yang

Ini sekarang dianggap pertumbuhan apa katakanlah yang terpapar COVID-nya lumayan tinggi.
Nah, karena itu ini adalah tantangan bagi kita secara bersama.
Saya setuju tadi, tentunya fokus yang segera dan tidak boleh ditinggalkan oleh pemerintah itulah testing dan tracing.
Kemudian kalau sudah jelas testing tracingnya, treatmentnya juga.
Jelas. Tapi kalau testing tracingnya nggak jelas,
tapi kalau testing tracingnya nggak jelas
tapi kalau testing tracingnya nggak jelas

Namanya penanganan COVID-19 di Indonesia ini akan terkendala.
Belum lagi tentu kita harus mempersiapkan segala kebutuhan yang dibutuhkan di dalam rangka menghadapi COVID-19 ini.
Termasuk di antaranya adalah fasilitas dan alat alat kesehatan yang ada di rumah sakit, termasuk APD.
Saya mau menjelaskan di sini, ada rumah sakit 3 minggu di dapil saya tutup.
Kenapa? Karena dokter-dokter dan juga perawatnya tidak mau masuk.

Baru minggu ini, setelah saya mendapat berita itu, mereka buka kembali.
Itu pun karena kita membantu mereka APD, masker, dan alat alat kesehatan dibutuhkan untuk melindungi mereka.
Ini kan sangat apa namanya riskan sekali.
Kita mau bicara soal makro, mikro, dan seterusnya.
Sementara ada rumah sakit umum daerah yang penduduknya lebih dari 800 ribu orang tutup rumah sakitnya.
Sehingga mereka harus pindah ke kabupaten lain, ke provinsi.
Untuk membawa pasien yang sakit.
Ada dua orang yang meninggal di tengah jalan.
Ini kan sangat berbahaya sekali misalnya kalau ada hal hal seperti ini.
Jadi karena itu saya ingin sekali Satgas kita ini fokus dulu dengan hal-hal yang saya kira sudah kelihatan jelas.
Yang sudah dilakukan selama ini.
Kalaupun nanti ada perubahan yang soal lockdown mikro dan seterusnya itu saya kira ya kita kaji lagi lah.
Bagaimana modelnya dan bentuknya seperti apa.
Kemudian yang terakhir.
Kalaupun misalnya ada lockdown mini ini.
Nah, pertanyaan saya ini.
Kayaknya rasa-rasanya belum ada ini aturan dan payung hukumnya soal lockdown ini.
Ya kan, yang ada itu adalah PSBB.
Itu ada di dalam undang-undang, jelas ya.
Lockdown ini ya lockdown sebagaimana yang menurut saya dimaknai oleh negara-negara lain.
Ya, yang ditutup itu satu wilayah tertentu.
Ya, kalau misalnya itu yang dimaksud ya karantina wilayah, ya sudah.
Berarti kita pakai.
Kalau misalnya PSBB itu saya kira
Kebijakannya masih tanggung.
Pembatasan sosial berskala besar.
Tapi dibatasi saja.
Tetapi orang tidak bisa bergerak ke mana-mana.
Kalau lockdown itu kan artinya orang nggak boleh bergerak ke mana-mana.
Katakanlah 3 bulan, 4 bulan, dan seterusnya.
Itu ada ukuran-ukuran.
Jadi saya kira ini kita harus menetapkan.
Selama misalnya ada payung hukumnya itu tidak ada masalah karena.
PSBB juga ada payung hukumnya.
Karantina wilayah juga ada payung hukumnya.
Di dalam undang-undang karantina kesehatan.
Jadi kita tinggal melihat saja.
Tapi kalau lockdown mini, nah ini nggak ada ini.
Harus ditafsirkan ulang lagi. Baik.
Masih banyak pertanyaan artinya begitu ya, Pak Saleh.
Masih banyak pertanyaan begitu ya dengan strategi yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Sebelum saya ke Pak Pandu, sebenarnya kalau dari kacamata epidemiolog ini.
Mini lockdown itu bentuknya seperti apa idealnya?
Kita harus break dulu, kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali. Ya, sebelum saya lanjutkan ke Pak Pandu, saya ingin merecall kembali tadi.
Perlu saya tegaskan yang pertama.
Bahwa kebijakan lockdown, baik di tingkat nasional maupun di tingkat daerah,
Adalah kebijakan pemerintah pusat.
Kebijakan ini tidak boleh diambil oleh pemerintah daerah.
Dan sampai saat ini.
Tidak ada kita berpikiran ke arah kebijakan lockdown.
Oke, itu bulan Maret ya.
Tapi kemudian setelah jumlah masyarakat yang positif COVID-19 ini terus bertambah.
Akhirnya Presiden memilih untuk melakukan lockdown tapi versi mini begitu ya.
Sebelum Prof Askobat mengomentari, saya ke Pak Pandu dulu.
Jadi sebetulnya istilah mini lockdown ini penjabarannya seperti apa sih, Pak Pandu?
Ya, jadi ini penggunaan istilah yang salah.
Jadi kita sudah mendiskusikan nih.
Saya dengan beberapa teman, dengan beberapa sosiolog.
Itu pernah menuliskan dan mempresentasikan konsep pembatasan sosial berbasis komunitas.
Jadi bukan micro lockdown.
Memang ada tulisan seorang teman, seorang sosiolog yang orang Indonesia.
Yang lagi ngajar di NTU, Mas Zulkifar Amir, itu menulis tentang micro lockdown.
Hampir sama konsepnya.
Tapi beliau sudah membuktikan secara akademis dengan pemodelan.
Itu micro lockdown menurut istilahnya itu.
Itu ternyata cukup efektif.
Dalam mempertahankan untuk menekan penularan secara matematis.
Ya kan, epidemiologis matematis pemodelan nih.
Kita membahasnya dari segi sosiologi.
Bahwa dalam pandemi ini yang kita lupakan adalah peran masyarakat.
Padahal di dalam kitab suci untuk penanganan outbreak.
Itu ada tulisan yang besar sekali mengatakan bahwa.
Community is the front line for every outbreak solution. Oke.
Jadi komunitas itu harus diajak.
Karena kan yang diminta untuk tinggal di rumah masyarakat.
Untuk yang supaya masyarakat untuk pakai masker kan juga sebenarnya inisiatif masyarakat.
Kita butuh kepatuhan masyarakat, tapi sayangnya tidak diajak. Jadi.
Jadi artinya micro lockdown, definisi micro lockdown itu sebetulnya bukan dari pemerintah.
Begitu ya, itu lebih ke partisipasi masyarakat.
Betul sekali. Jadi itu adalah bentuk peran mesra masyarakat dalam menekan penularan dan dampaknya.
Jadi waktu itu kita memikirkan kalau nanti PSBB dilonggarkan,
Itu kan aktivitas apa yang bisa seefektif kalau kita melakukan PSBB.
Yang di mana terjadi penurunan penularan yang cukup drastis.
Nah, itu adalah kita harus memperkuat.
Peran masyarakat.
Jadi peran masyarakat itu makanya kita sebut sebagai pembatasan sosial berbasis masyarakat.
Apakah masyarakatnya tempat tinggal seperti RW?
Apakah masyarakatnya tempat kerja seperti perkantoran?
Apakah masyarakatnya itu adalah unit usaha lainnya?
Atau pertokoan, atau pasar, atau pabrik.
Jadi sifatnya berbasis komunitas yang unitnya bisa di ini kan.
Bisa terjangkau atau terkendali oleh masyarakat itu sendiri.
Ini yang menurut saya itu yang akan sustain.
Karena waktu itu kita sudah mempredik bahwa pandemi ini mungkin sampai 5 tahun.
Dalam pengertian bahwa kita menekan penularan.
Kemudian nanti terus berusaha supaya tidak terjadi gelombang kedua, gelombang ketiga.
Itu harus sustain tuh. Sustainnya gimana?
Ya orang menggunakan masker, menjaga jarak dan mencuci tangan.
Tidak mungkin semuanya dikontrol oleh pemerintah.
Jadi akan lebih sustain kalau masyarakat ikut mengontrol mereka sendiri.
Dan kalau ada masalah di masyarakat, solidaritas sosial dibangun.
Nah, ini yang tidak pernah diungkapkan.
Dan kita sudah punya konsepnya sebenarnya yang waktu itu kita sampaikan ke kantor staf presiden.
Itu sekitar bulan April atau Mei gitu ya.
Untuk mempersiapkan rencana pelonggaran PSBB apa yang harus dilakukan.
Nah, itu kelihatannya terlambat diterima.
Dan menggunakan konsep yang kita sebut sebagai micro lockdown itu.
Sebenarnya lebih mengarah konsep peningkatan peran masyarakat.
Untuk mengatasi pandemi yang kita sebut sebagai pembatasan sosial berbasis komunitas.
Oke, Prof Askobat silakan menanggapi.
Apakah kemudian strategi yang disampaikan Presiden Jokowi ini, mini lockdown itu
Dasarnya ini berdasarkan apa begitu, Prof?
Jangan sampai kemudian yang seperti tadi Pak Saleh katakan ini coba-coba lagi begitu.
Sebetulnya kan kalau saya menginterpretasi itu adalah skala ya, skala.
Tadi kan Pak Pandu mengatakan bisa skalanya RT RW, ya kan, kantor dan sebagainya.
Itu yang disebut sebagai mini.
Dan itu kita bisa selektif kantor yang misalnya aman ya tidak perlu ditutup.
Saya kan seperti itu ya, tidak berdampak luas.
Tapi kembali saya dukung tadi Pak Pandu ya, ini kan sebetulnya ya upaya kita mengendalikan wabah ini.
Di mana masyarakat terlibat ya, dan bertanggung jawab.
Tapi langkah-langkahnya tetap sama itu.
Tadi kan 3M, saya malah sekarang Pak Pandu menyarankan 4M itu.
Memakai masker, ya kan, mencuci tangan, kemudian menjaga jarak, tambah satu lagi menegur.
Empat, yang lemah sekali ya, kita pakai masker kanan kiri nggak sungkan negur itu.
Jadi dari 3M saya sarankan itu 4M.
Nah, kemudian lebih besar lagi tadi social distancing.
Sekarang ini kan apakah itu tingkat kecamatan, kabupaten, mungkin menurut presiden tadi itu.
Span of control, lebih mudah masyarakat mengendalikan wilayah yang ada dalam kendalinya.
Termasuk dalam tracing.
Tracing itu setengah mati itu.
RT RW yang tahu orang-orang yang positif tetapi tidak bergejala ini, baik ini.
kan begitu jadi itu maksudnya
jadi nanti penjabarannya akan seperti apa pak pandu

oke ya sudah saya percaya

Jujur saya masih belum bisa membayangkan begitu ya.
Kalau kemudian artinya wewenang untuk melakukan lockdown.
Lockdown artinya kan tidak bisa masyarakat yang berada di sana itu bergerak dari satu tempat ke tempat lain gitu.
Siapa yang kemudian punya wewenang untuk melakukan lockdown misalnya?
Kalau kita pelajari di negara lain.
Katakanlah China itu melakukan lockdown.
Orang nggak bisa bergerak, nggak bisa cari makan, nggak bisa belanja.
Ya pemerintah harus turun tangan memberikan bantuan sosial dalam bentuk sembako misalnya kan ya. Jadi membawa
Konsekuensi ekonomi yang luar biasa itu kalau istilah lockdown ini dipergunakan. Lockdown itu kan.
Dikunci, dikurung lah bahasa kita ini kan ya. Jadi ya mungkin ini yang perlu diperlunak sedikit ini.
Pak Soleh ya. Istilah lockdown itu ya. Jadi ini istilahnya salah begitu, Prof? Menurut Prof.
Escobar, sebetulnya penjabarannya bukan mini lockdown atau bagaimana? Ya, pembatasan sosial.
Oleh masyarakat. Tadi Pak Pandu mengatakan kan ya, dalam unit-unit kecil. Ya, unit kecilnya itu kan RT, RW, atau desa lah. Tempat.
Lainnya. Nah, itu maksudnya berbasis masyarakat dalam skala ya, sistem sosial, sistem administrasi negara.
Kita ini. Oke, artinya penjabaran yang sebetulnya diterjemahkan oleh gugus tugas COVID itu seperti
Disampaikan oleh Pak Pandu tadi begitu ya, Prof? Ya, saya kira begitu. Oke, Pak Saleh ingin menanggapi?
Jadi kalau menurut saya begini, ini kan Profesor Askobat saja yang ada di dalam ini.
Sebetulnya kan yang katakanlah ngerti betul apa perkembangan yang terjadi di dalam. Itu belum.
Bisa katakan secara utuh menjelaskan definisi dan pembatasannya kepada kita apa yang dimaksud dengan.
Mini lockdown ini. Saya khawatir nanti kita akan cari lagi nih pemaknaan mini.
Itu sampai 3 bulan, 4 bulan nggak ketemu. Nah, karena itu ini jadi suatu problem ketata bahasa.
Lagi. Kita kemarin saya ingat betul itu Pak Pandu ya, ketika kita bicara soal new normal, ingat nggak? Jadi ketika kita bicara new
Normal, orang menganggapnya itu kehidupan kembali normal, gitu loh pemaknaan. Karena sebagian bisa memaknai seperti itu. Ternyata yang dimaksud oleh pemerintah belakangan diterjemahkannya itulah adaptasi.
Sekarang kalau kita lihat apa yang
Dilakukan oleh masyarakat dengan adaptasi.
Kebiasaan baru ternyata tidak sesuai.
Juga dengan semua protokol.
Banyak yang tidak sesuai dengan protokol.
Kesehatan. Itu yang menyebabkan ini.
Tidak, apa namanya, bisa memutus mata rantai penyebaran.
Virus ini. Nah, karena itulah saya.
Menganggapnya beginilah, katakan kalau ada.
Istilah lockdown di dalamnya.
Lockdown itu saya sepakat pengertiannya.
Terkunci, dikunci orang begitu.
Kalaupun dia skalanya kecil, ya orang di skala kecil itu.
Dikunci. Nah, apakah betul?
Diterapkan orang-orang dikunci pada skala kecil itu.
Ya kan, katakanlah RT RW.
Dikunci karena dia merah gitu, zona merah.
Lalu semua orang yang dalam.
Itu hanya dikunci. Apakah seperti itu?
Nah, itu berapa jumlahnya?
Pemetaannya seperti apa?
Apakah tracing tadi
Testing tadi itu sudah cukup.
Untuk katakanlah mengerti.
Di mana yang harus di lockdown.
Begitu loh. Nah, kalau
Yang di luar negeri kan nggak begitu. Dia
Mengasumsikan semua daerah itu kena.
Katakanlah misalnya satu provinsi lockdown.
Seperti Wuhan. Semuanya nggak ada.
Boleh keluar dan masuk. Selesai.
Nanti mereka sampai 3 bulan, 4 bulan.
tiga bulan setengah kalau yang di wuhan
Itu kasusnya, itu mereka bebas lagi.
Malah justru sudah hilang tuh.
Di sana. Katakan seperti itu.
Nah, sebetulnya kalau dari sisi
Penganggaran nih, Prof. Askobat ya, saya melihat.
Sekarang kan kalau kita lihat.
Anggaran kita untuk.
Menangani COVID-19 itu kan sudah besar luar biasa.
695 triliun yang dianggarkan.
Andai kata kemarin kita dari awal.
Anggarannya nggak sampai sebesar 600.
enam ratus sembilan puluh lima triliun itu karena
Kita hanya butuh bantuan sosial yang
Diberikan kepada masyarakat kita.
Yang kurang mampu, ya itu.
Triliun sekarang itu besar sekali itu.
Ini semakin lama, dia kan semakin.
Tidak bebas dari sini akan semakin banyak.
Anggaran pemerintah yang akan dihabiskan untuk ini.
Berarti kan tidak lebih hemat.
Yang kita ambil ini karena kan kemarin konsekuensinya.
Kan dianggap nanti akan mengganggu.
Ekonomi dan seterusnya. Ternyata kan.
Tidak lebih hemat. Justru menurut
Saya malah lebih mahal. Nah, hari ini.
Kita kan dihadapkan juga dengan persoalan.
Katakanlah nanti kita akan bicara.
Dengan soal vaksin misalnya.
Soal bagaimana memberikan vaksin.
Itu kan butuh biaya lagi.
Nah, sementara pada sisi yang lain kita masih
Betul-betul dikaji lagi. Ini kan.
Saya menganggap bahwa presiden memiliki.
Ahli-ahli yang ada di lingkarannya beliau.
Untuk mengkaji secara utuh.
Lagi ini persoalan ini seperti apa.
Sehingga kita mudah mencuci.
Saya tidak pada kapasitas untuk
Mengatakan istilah mini lockdown.
Ini salah atau benar. Karena
Saya bukan ahli epidemiolognya.
Tapi saya hanya mengkaji dari sisi.
Praktisnya saja dan pengalaman.
Kita menghadapi COVID-19 ini.
Kebetulan saya sudah menulis buku.
Juga ini Prof. Escobar ya.
Itu apa namanya, menghadang.
Corona ya, saya nulis buku dan saya juga.
Serahkan ke Kementerian Kesehatan. Jadi,
Terkait dengan kritik-kritik saya.
Terhadap penanganan COVID-19.
Selama ini. Jadi sudah ada.
Saya sampaikan secara tertulis pada mereka.
Jadi menurut saya ini juga harus.
Dijadikan referensi sama kita.
COVID-19 selama 6 bulan terakhir.
Itu mesti sudah menjadi guru.
Yang cukup bagi kita.
Sehingga dengan demikian kita mampu.
betul-betul bangkit melawan covid.
Jadi jangan lagi.
Kita masih belajar lagi.
Ya kan, kita sudah bisa belajar dari diri.
Kita sendiri, dari negara kita sendiri, bahkan.
Kita juga bisa belajar dari negara-negara.
Lain yang sudah ternyata dan terbukti.
Berhasil katakanlah memutus mata rantai penyebaran virus ini.
Di negaranya. Oke, Prof.
Prof Askobat, apakah kemudian
Dengan masukan masukan yang ada ini.
Atau istilah mini lockdown ini akan kemudian.
Didiskusikan kembali dan setelah.
Kemudian sudah disampaikan pada Senin kemarin.
Apakah ini sudah sejauh mana?
Program ini atau strategi.
Mini lockdown ini berjalan.
Kita akan break dulu, kita akan lanjutkan setelah.
Jeda berikut ini, CNN Indonesia Newscast.
Akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Yang kemudian muncul, sejauh mana
Kemudian setelah disampaikan oleh Presiden Jokowi Senin.
Kemarin program mini.
Lockdown ini sudah berjalan?
Begini ya, istilah lockdown itu.
Kan memerlukan sebuah syarat.
Ya, itu tergantung dari.
Ya, berapa banyak orang positif.
Satu wilayah tertentu, apakah RT RW.
Dan itu kan testing jawabannya.
Sehingga dalam operasional tidak mudah.
Sebetulnya itu ya.
Jadi saya lebih senang sebetulnya.
Menerapkan PSBB itu pada.
Ya, dan prevent tadi.
Event itu kan mengendalikan.
Masker, kemudian cuci tangan.
Menjaga jarak, menegur, kan begitu.
Ya, jadi laksanakan.
Prinsip-prinsip itu pada skala masyarakat.
Tapi untuk menentukan lockdown atau tidak.
Itu kan otoritas pemerintah.
Pertanyaan saya dasarnya apa?
Apakah kita punya angka-angka?
Tertentu nih Dokter Pandu. Oh, ini lockdown ini tidak.
Kan sangat susah itu pada tingkat.
RT RW. Jadi itu.
Mestinya paling tidak tiga kabupaten.
Menentukan RT RW mana begitu.
Misalnya kan. Dan itu.
Saya kira perlu ditetapkan.
Semacam pedoman-pedoman yang bisa dipegang oleh.
Katakanlah Satgas COVID.
Tingkat kabupaten atau dinas kesehatan.
Oke, artinya saat ini.
Merumuskan pedoman itu sedang berlangsung begitu ya, Prof ya?
Ya, ini kan baru.
Beberapa hari lalu ya statement ini.
Dan melihat jenjang administrasi kita.
Dari pusat ke daerah begitu panjang.
Ini tantangan lain lagi ini.
Menggerakkan mesin birokrasi itu.
Tidak mudah itu, Pak Soleh. Oke.
Baiklah, sambil kemudian.
Saat ini sedang berlangsung.
Begitu ya, kalau kemudian menggunakan istilah.
Dari Pak Saleh dan juga Pak Pandu.
Kira-kira kalau saat ini pemerintah.
Sedang merumuskan pedoman.
Apa saja masukan yang bisa disampaikan kepada
Sebenarnya pemerintah tidak membuat pedoman.
Jadi belum ada itu konsep.
Kalau saya bisa interpretasikan.
Bahwa pembatasan sosial.
Yang berbasis komunitas.
Itu adalah kunci.
Jangka panjang yang
Sustain untuk menekan.
Adalah untuk perilaku
Sedangkan komponen untuk
Kontak tracing dan sebagainya.
Itu tanggung jawab pemerintah.
Itu harus diperkuat dengan.
Memperkuat sistem layanan primer.
Jadi seperti di DKI.
Kita memperkuat sistem kontak tracing.
Dilakukan oleh puskesmas.
Dan kita juga mengidentifikasi.
Sampai ini dilakukan.
Di Thailand, saya pada bulan Januari itu.
Sudah melihat bagaimana.
Dalam menekan pandemi.
Karena mereka juga punya kader.
Dan juga dilakukan di Vietnam.
Itu mereka berhasil.
Karena menurut saya.
Untuk dalam jangka panjang.
Walaupun nanti ada vaksin.
Itu masih terus berlangsung.
Karena kan untuk.
Memvaksinasi begitu banyak jumlah penduduk.
Begitu ada vaksin langsung.
Melepas masker? Tidak.
Orang masih harus menggunakan masker.
Sampai nanti betul-betul pandemi.
Itu vaksin itu memberikan dampak.
Imunitas yang bisa menekan.
Testing, pelacakan kasus,
Dan isolasi itu tetap.
Harus dilakukan bersamaan.
Dengan perilaku penduduk.
Ya, mengurangi risiko.
Yaitu 3M tadi dan perilaku-perilaku lainnya.
Tidak akan sustain kalau.
Tidak didukung oleh masyarakat.
Di sinilah peran masyarakat dibangkitkan.
Kegiatan yang kita sebut sebagai
Pembatasan sosial berbasis komunitas.
Jadi itu udah jalan kok.
Selama PSBB di beberapa
Wilayah itu yang tidak pernah.
Mengajukan PSBB yang resmi.
Kementerian Kesehatan itu melakukan.
Pembatasan sosial berbasis komunitas.
Di Bali juga.
Melakukan hal yang sama, pembatasan sosial berbasis banjar. Jadi sudah ada banyak pengalaman yang sudah dilakukan banyak komunitas.
Yang sudah memberikan dampak.
Yang membuktikan bahwa.
Dan itu mengurangi banyak sekali.
Jadi menurut saya pembatasan sosial.
Berbasis komunitas itu.
Mungkin istilah yang paling tepat.
Dibandingkan menggunakan istilah.
Oke, artinya sudah.
sejumlah perangkat yang berhasil
Sejumlah daerah yang kemudian.
Dianggap sukses dan bisa menjadi contoh begitu.
Untuk mengurangi penyebaran COVID-19.
Itu saja kemudian yang diperkuat begitu ya Pak Pandu.
Pak Saleh, silakan.
Saya melihat bahwa.
Mau dibuat lagi sebagai sebuah kebijakan.
Itu akan membutuhkan energi.
Dan apa namanya.
Effort yang lebih besar ya.
Dari sisi regulasi.
Dari sisi aturan.
Ini penanganan COVID-19 di Indonesia.
Ini sebetulnya sudah cukup, nggak ada yang kurang.
Mulai dari aturan undang-undang ya.
Undang-undangnya itu ada.
Undang-undang karantina kesehatan, ada undang-undang.
Ada peraturan pemerintah.
Ada peraturan presiden, ada kepres.
Ada pergub, bahkan segala macam itu.
Saya lihat di dalam situs resminya.
Dikeluarkan oleh pemerintah itu lebih dari 69.
enam puluh sembilan aturan yang sudah ada
Berarti kan aturannya sudah cukup sebetulnya.
Jadi jika ada lagi misalnya.
Katakanlah penggunaan istilah mini lockdown.
Terus nanti ada aturan baru lagi.
Ini akan membuat.
Makin banyaknya aturan yang dilaksanakan.
Sementara aturan-aturan yang sudah ada.
Itu belum terlaksana dengan benar.
Saya menyarankan kepada pemerintah.
Andai kata memang diminta saran, ya saya menyarankan.
Sebetulnya yang paling utama.
Dilaksanakan itu adalah.
Melaksanakan semua protokol kesehatan.
Dengan seluruh aturan yang digariskan.
Ini kan protokol kesehatan sudah ada tadi.
Katakanlah memakai masker yang jelas.
Menjaga jarak, ya kan, menghindari keramaian.
Itu kan sebetulnya sudah merupakan protokol.
Kesehatan yang standar lah.
Ini semua masyarakat.
Itu sudah mampu dan mau.
Untuk melaksanakan itu.
Ini kan tinggal bagaimana kita mendisiplinkan.
Masyarakat secara lebih tegas.
Sehingga dengan demikian aturan ini bisa diikuti.
Tapi jangan berlebihan juga.
Saya lihat kan kemarin ada orang yang saya.
Lihat videonya, orang di dalam bis.
Mobil, kemudian maskernya.
Kemudian diperiksa dan seterusnya.
Itu menurut saya berlebihan.
Jadi ya tetap saja ketegasan itu.
Bukan berarti melebihi batas-batas.
Yang tertentu ya.
Tetap saja kita harus tegas ya.
Kalau orang yang tidak memakai masker di tempat terbuka,
Dan di tempat keramaian ya tentu.
Itu boleh dikasih sanksi.
Nah, masalahnya sekarang saya tanya, sanksi yang
Ada sekarang ini apakah sudah
Efektif untuk membuat orang jera.
Apakah sanksi yang ada?
Sekarang ini sudah sangat mampu.
Untuk membuat orang disiplin.
Menerapkan protokol kesehatan.
Ini kan nggak boleh protokol kesehatan.
Oleh Pak Pandu.
Pak Prof Askobar itu dan juga.
Berapa orang tertentu, tidak boleh.
Kalau mau itu semua orang harus.
Virus ini tidak memandang.
Apakah itu profesor.
Apakah itu presiden, menteri, dan seterusnya, enggak.
Bahkan di luar negeri banyak kepala-kepala.
Negara yang kena. Karena itu.
Semua orang, mau orang susah, mau orang.
Kaya, mau orang yang terpandang dan seterusnya.
Harus pakai protokol kesehatan.
Kita arahnya ke situ.
Baik, artinya Jadi lebih tepat kalau kita mengarah ke situ daripada.
Membuat wacana-wacana baru yang.
Kira belum tentu implementatif.
Dan susah dikoordinasikan.
Secara nasional. Dan akhirnya kemudian.
Menimbulkan kebingungan baru begitu ya.
Artinya PR yang paling penting.
Adalah bagaimana kemudian mendisiplinkan.
Masyarakat dan membuat masyarakat.
Paham bahwa COVID-19 ini.
Tidak hanya musuhnya pemerintah, tapi
Musuh kita semua begitu ya. Baiklah.
Pak Saleh, Profesor Askobat dan juga
Pak Pandu, terima kasih.
Atas waktunya di CNN Indonesia.
Newscast. Sayang sekali waktu kita.
Terbatas kalau kita bahas ini.
Kita butuh waktu banyak begitu ya.
Untuk membahas masalah bagaimana.
Menghambat penyebaran virus corona.
Sekali lagi terima kasih Bapak-bapak.
Sudah bergabung di CNN Indonesia.
Debat perdana calon presiden Amerika Serikat 2000.
Antara petahana Donald Trump.
Dan sang penantang Joe Biden.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.